Libur, Pak? Bukannya kita hari ini harus ke kantor polisi ya, Pak?
Libur, Pak. Bukannya kita harus ke kantor rumah sakit? Oh, sorry. Kantor polisi, sorry.
Habis ini aku mau cari Ricky.
Kita ke rumahnya ya. Habis ini aku mau cari lagi ya.
Nggak kuat, sakit. Tolong keluar dulu ya, Pak. Saya mau periksa pasien dulu ya. Sakit. Iya. Sakit.
dulu ya pak saya mau paksian dulu ya pak saya mau paksian dulu ya pak saya mau
Periksa pasiennya dulu. Maaf, maaf, maaf. Ini tuh pas lagi bersalin kayak gini, dibuka atau ditutup?
Terus kamu udah ngundang siapa aja untuk acara siraman lusa? Aku cuma undang papa.
Mama sama Om Irfan aja sih. Terus gimana?
Elsa udah ditemukan.
Elsa sudah ditemukan.
Oh, udah siapa aja ya bener. Baru bangun kayaknya.
hai ya aku percaya sama kamu

hai tapi beneran enggak papa
Tapi beneran gak apa-apa.

iya kan ada papanya ada psikiater juga
Ada psikiater juga. Dan Bella juga nggak bisa terus-terusan.
Bergantung sama saya dong.
Mau saya telepon lagi? Ya.
bergantung sama saya dong
bergantung sama saya dong
Kalau gitu sampai ketemu nanti.
Apa sih? Belum.
kalau gitu sampai ketemu nanti
Tolong Ren, ini Jessica lagi pengen banget ketemu sama kamu.
Loh, gimana sih? Apa jaraknya?